Jangan pernah berhenti berusaha sebelum semuanya berakhir. Dan sekarang udah berakhir, Pai.
Lu ngapain sih pakai putus asa segala? Lu kagak percaya sama takdir Allah?
Lo jangan melangkahi takdir Allah dulu dong. Ya, lu harus semangat.
Bayangin aja, orang yang udah pacaran 7 tahun aja.
Belum tentu nikah. Apalagi lu yang cuma.
Sepuh juga ngeliat-liatan anta.
Waduh. Waduh. Assalamualaikum. Bocah ngapa ya?
Ngapain lu pakai salam segala?
Kita kan mau dengerin lanjutannya.
Niat gue baik.
Kalau kita dengerin terus aja.
Ntar temen lu makin sedih.
Hati-hati di jalan.
Ingat satu pesan Umi.
Jangan pernah tinggalkan sholat.
Umi, pasti.
Ya udah, Mi.
Ayo.
Iya.
eh kebun dia
Bang Ustadz, kenapa sih Bang Ustadz?
Kenapa Umi tidak usir saja si anak funky dan begundal-begundalnya?
Kenapa malahan dikasih amanah?
Gak apa-apa udah Ustadz.
Yang penting kan mereka keluar dari pesantren Anur ini udah Ustadz.
Betul tuh, Bang Ustadz.
Ini waktunya Bang Ustadz unjuk gigi sama Umi.
Mumpung mereka pada keluar, mumpung juga kagak ada Ustadz Jenal.
Rimba, dia sendiri, kita bertiga.
Itu mah kesalahan yang kecil.
Indah ada papanya. Kalau dia bertingkah, langsung saja kasih hukuman yang berat.
Bener tuh, Bang Ustadz.
Kadang-kadang antum pintar.
Dan pada akhirnya.
Cuma Anda yang pantas memimpin pesantren An-Nur.
beberapa tahun kemudian
Calonnya ahli syurga.
Jangan pernah berhenti berusaha.
Sebelum semuanya berakhir.
Dan sekarang udah berakhir, Bay.
Lu ngapain sih pakai putus asa segala?
Lu kagak percaya sama takdir Allah?
Lo jangan melangkahi takdir Allah dulu dong.
Lu harus semangat.
Kata nih orang nih.
Orang yang udah pacaran 7 tahun aja.
Belum tentu nikah.
Apalagi lu yang cuma.
Sebelum ada janur kuning mah.
Santai aja.
Nggak tahu atuh, Ceu.
Kayaknya mah masih ngajar.
Ini teh ada surat dari Apoy.
Wah, Nadifah ngapain ya teh, Cek?
Si Neneng teh kenapa?
Panas banget dah pasar. Ya Allah.
Kayak bau gas ya?
Bu, kalau pergi jangan lupa matiin kompor.
Mana bau dah kalau rumah ini meledak tuh gimana, Bu? Ya Allah. Ih.
Omongan itu doa, Mak.
Saya ini abis keluar sebentar, ini beli ini buat maskeran.
Airnya udah mateng, Mak.
Kalau gas habis kan berbau begitu.
Biar pori-porinya itu kebuka.
Dispenser di minimarketnya Tommy.
Bu, jangan.
Jangan bawa bapak di rumah ini.
Rumah ini luasnya kecil, Bu.
Ya Allah, Bu, saya tolong ya, tolong.
Mang Apoy teh dia teh pamit.
Pergi. Katanya doain.
Supaya amanah yang dijalaninnya lancar.